Ya, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Terima kasih Prof. Mahfud, rekan-rekan semua.
Tadi kami menyerahkan laporan lengkap.
Ini laporannya berjumlah 103 halaman, ditambahkan dengan lampiran.
Terus kami juga memberikan sebuah flash disk yang berisi beberapa dokumen.
Yang memang menunjang dan sudah ditulis dalam laporan ini.
Jadi ini laporannya cukup detail.
Kami berharap memang dengan laporan yang cukup detail ini.
Itu menambah terangnya peristiwa.
Jadi memudahkan untuk bagaimana pelaksanaan rekomendasi.
Yang kedua sebagai modalitas awal untuk melakukan penegakan hukum.
Jadi sambutan baik oleh Presiden.
Dan juga kami menyiapkan bahan-bahan yang cukup detail di sini.
Itu kita berharap.
Agar kasus ini segera bisa diselesaikan.
Dan kita dapat belajar banyak dari kasus ini.
Bahwa atas nama apa pun, oleh siapa pun, kekerasan di negeri ini tidak boleh terjadi.
Dan setiap upaya oleh siapa pun yang juga melakukan kekerasan.
Yang harus kita cegah, harus kita hindari.
Mungkin itu saja.
Ini covernya tadi.
Tiga.
Halaman.
Sangat detail.
Terima kasih.
Saya belum ditanya.
Baik, saudara, demikian tadi.
Jadi kesimpulannya tadi Presiden.
Saya sudah bertemu lama dengan beliau-beliau bertujuh ini.
Lalu mengajak saya bicara.
Yang isinya itu.
Harap dikawal agar seluruh rekomendasi yang dibuat oleh Komnas HAM itu ditindaklanjuti.
Tidak boleh yang disembunyikan.
Satu, bahwa tidak terjadi unlawful killing di mobil yang dibawa oleh tentara.
Itu nanti diungkap di pengadilan.
Mengapa itu terjadi?
Dan bagaimana terjadinya.
Yang kedua, bahwa ada kelompok sipil yang membawa senjata api.
Senjata rakitan dan senjata tajam.
Dan jelas-jelas dilarang oleh undang-undang.
Itu sudah ada gambarnya semua di sini.
Ada di titik berapa.
Bahkan kalau laporan Komnas HAM tadi,
Itu tidak dipancing.
Tidak akan terjadi itu.
Karena Habib Rizieqnya jauh.
Tapi ada komando tunggu aja di situ.
Bawa putar-putar aja.
Pepet, tabrak, dan sebagainya ada di sini.
Komando dengan suara rekamannya di situ.
Nanti kita ungkap gitu ya di pengadilan.
Dan kita tidak akan menutup-nutupi.
Dan saya akan meneruskan ini ke kepolisian.
Saya kira itu saja dari saya.
Kalau ada pertanyaan satu aja.
Ya, baru saja Anda saksikan penyerahan dokumen.
Dan rekomendasi dari Komnas HAM ke Kemenko Polhukam.
Terkait dengan insiden penembakan.
Anggota FPI yang menewaskan 4 orang.
Pada tanggal 7 Desember 2020.
Di mana laporan ini berjumlah 103 halaman.
Dan lampiran flash disk yang akan menunjang.
Penambahan dan penegakan hukum di tanah air.
Terutama penyelesaian kasus yang terjadi.
Di kawasan Karawang.
Dan rencananya nanti rekomendasi ini juga akan diserahkan.
Kepada pihak DPR RI dan juga untuk pihak kepolisian.
Dan diharapkan rekomendasi ini bisa menjadi referensi dalam penegakan hukum.
Kasus pelanggaran HAM yang diduga dilakukan oleh pihak keamanan terhadap sejumlah anggota.
Dari Front Pembela Islam pada tanggal 7 Desember 2020 lalu.